Nah, kita tadi sudah tanya Fadli yang kemarin ketemu dengan pimpinan KPU.
Ada curhat-curhat tapi dia katanya tidak menekan dan hasilnya tadi.
Putusan atau rekomendasi quote unquote dari para ahli hukum tata negara.
Merekomendasikan untuk nurut saja dengan putusan MK dan mungkin.
Mengabaikan putusan Mahkamah Agung dan PT UN.
Singkat katanya seperti itu.
Bang Patra, Anda lihat ada update terbaru nggak?
7 hari nih Bang, sudah seminggu kita di sini.
Katanya mau ada putusan, tapi ada kabar dari pihak Oso?
Kalau dari pihak Pak Oso tentu saja ya kita masih berharap.
Bahwa KPU memutus dengan berdasar hukum.
Saya mau garis bawahi tadi komentar ya, baik dari Prof Mahfud maupun dari Bang Fadli.
Dia bilang KPU diharapkan ya memutus itu mendekati ya tafsir konstitusi.
Kan begitu. Saya bahkan lebih dari itu.
KPU harus memutus berdasarkan aturan.
Negara Indonesia adalah negara hukum.
Harus itu pedomannya.
Nah, kalau negara hukum itu maka setiap ada putusan pengadilan.
Harus taat, harus dilaksanakan, harus dieksekusi.
Nah, sekarang faktanya itu ada putusan PT UN Jakarta.
Itu menyatakan pada 14 November. Ya.
Yang namanya SKKPU nomor 1130 itu harus dicabut.
Dan pada amarnya meminta kepada atau menghukum kepada KPU.
Untuk memasukkan nama Pak Osman Sabta.
Ada ayat konstitusi ya yang menyuruh lembaga memberi contoh tidak tunduk pada putusan pengadilan.
Rusak nanti, Pak.
Nah, tapi kalau bicara putusan MK.
Putusan MK itu diuji adalah undang undang terhadap undang undang dasar.
Jadi kalau ada itu, maka dia berlaku seharusnya itu ditindaklanjuti oleh pembentuk undang-undang.
Adalah DPR dan pemerintah.
Jadi undang-undang pemilu yang khusus huruf L tadi itu diubah.
Jadi putusan MK.
Follow up-nya atau pelaksanaannya itu dilakukan oleh pembuat kebijakan.
Putusan MA itu harus dilaksanakan oleh KPU.
Putusan PT UN juga harus dilaksanakan oleh KPU. KPU.
Jangan putusan MK ini ya seakan-akan itu mengikat dalam arti ya itu harus dilaksanakan.
Baca putusan yang nggak ada disebut Pak Osman Sapta dalam putusan itu.
Dinyatakan bahwa huruf L itu ya itu harus ditafsirkan bahwa pekerjaan lain itu ya termasuk adalah pengurus partai politik.
Tapi kalau putusan PT UN itu sifatnya konkret, individual, final.
Yang lebih dekat dengan konstitusi tadi seperti kata Fadli dan kata Prof Mahfud.
Negara hukum kita ini.
Sekarang saya tanya, ya, ada konstitusi kita bilang nyuruh, ya.
Bahwa putusan PT UN itu nggak apa-apa, nggak usah dilaksanakan, kita diskusin aja.
Besok-besok misalnya rumah orang tuanya digusur oleh Pemda lalu digugat ke PTUN.
PT UN memenangkan Pak Fadli.
Balikan rumahnya Pak Fadli.
Itu putusan PT UN.
Bagaimana dengan putusan MK tadi ya?
Dalam interpretasi Prof Mahfud dan Fadli sendiri.
Itu kan yang diuji undang-undang.
Yang diuji itu undang-undang.
Pasalnya itu ya harus dimaknai pekerjaan lain itu ya termasuk pengurus parpol.
Oke, setelah.
Jadi inti dari pertanyaannya sebenarnya ya, anak mahasiswa hukum.
Saya punya anak mahasiswa hukum di UGM.
Dia tanya, ya, apakah kita putusan itu ya katanya didiskusiin?
Atau dilaksanakan putusan pengadilan.
Jadi dengan pertanyaan ini saya mengacu ya pada negara hukum.
Saya tanya kepada Pak Fadli.
pasal satu ayat tiga undang undang dasar seribu sembilan ratus empat puluh lima
Negara Indonesia adalah negara hukum.
Apa boleh kita tidak melaksanakan putusan tata usaha negara?
Satu, kalau melaksanakan putusan pengadilan saya sepakat sekali.
sudah beres kita
bahwa itu adalah putusan pengadilan hukum
Tapi kalau kemudian Pak
Juga dengan legowo.
Melaksanakan putusan Mahkamah Konstitusi.
Dengan mundur sebagai pengurus partai untuk jadi calon DPD.
Kita nggak perlu berpanjang-panjang seperti ini, Mas Bud.
Melaksanakan putusan pengadilan itu kan nggak hanya putusan PT UN.
Putusan Mahkamah Konstitusi kan juga putusan pengadilan.
Putusan Mahkamah Konstitusi itu bahkan lebih dalam maknanya.
Karena itu adalah constitutional statement.
Tidak hanya soal syarat pencalonan DPD yang diputus.
Tapi juga sifat kelembagaan DPD.
Coba kita baca putusan 30 itu secara holistik ya.
Seperti apa sejarah kelembagaan DPD.
Maksud pengubah Undang-Undang Dasar dulu seperti apa.
Nah, yang kedua.
Itu yang pertama.
Yang kedua, saya ingin berikan contoh kepada Bang Patra.
Bahwa putusan MK itu tidak perlu ditindaklanjuti dengan perubahan undang-undang.
Baca Undang-Undang MK.
Saya yakin Bang Patra juga tahu lah soal itu.
Bahwa putusan MK itu berlaku sejak dibacakan.
Ada dua contoh kasus yang paling fenomenal.
Di mana pelaksanaan ketatanegaraan itu bisa langsung dilaksanakan.
Tanpa perlu menunggu undang-undang.
Satu, pemilu 2019.
Memilih boleh dengan menggunakan KTP elektronik.
Yang tidak terdaftar dalam DPT.
Itu tidak perlu ada perubahan undang-undang.
Langsung dilaksanakan saja.
Yang kedua tahun 2015 yang terbaru.
Putusan MK yang memerintahkan boleh pemilihan kepala daerah dengan satu pasangan calon.
Sepanjang sudah dilakukan upaya-upaya yang maksimal untuk mendaftar lebih dari satu pasangan calon.
Itu nggak ada perubahan undang-undang, Bang.
Langsung dilaksanakan saja.
Karena memang putusan MK.
Berlaku sejak dibacakan.
Tapi apakah kalau tadi kata Bang Patra kan keputusan PTUN dan MA langsung menyebut nama Oso sendiri.
Sama KPU. Bisa dilaksanakan.
Bukan dengan undang-undang lembaga yang lain.
Putusan PT UN itu bisa dilaksanakan, Mas Budi.
Pak Oso bisa jadi calon anggota DPD.
Tapi mundur dong sebagai pengurus partai.
Pak Budi, tidak ada yang salah.
Pak Oso nggak pernah salah.
Yang buat peraturan KPU nomor 14 2018 siapa?
Yang membuat KPU nomor 14 itu siapa?
Peraturan itulah yang dibuat, ditetapkan.
Dan Pak Oso sudah tunduk pada waktu itu.
Sudah mendaftar dijadikan lolos.
Ya, kita nanti dulu.
Ini pangkalnya.
Saya sudah mendaftar.
Dan saya sudah dinyatakan resmi.
Batas pendaftaran sudah ditutup.
Apakah ini mengabaikan sama sekali putusan MK seperti yang dikatakan
Ini kan semangatnya, Pak.
Ya.
maka saya mau kumpulin orang orang yang mendukung
A, maka.
Saya mau kumpulin orang-orang yang mendukung.
Argumen A saya. Bang Patra setuju Maksudnya kemarin intinya KPU, maksudnya pertemuan KPU semalam dengan pakar hukum.
Secara awam, nggak perlu baca putusan rumit, bengkrenyit, ya kan? Nggak perlu. Salah.
Kita nanti kalau nggak baca putusan, Bang. Kenapa? Karena jelas pasal 1 ayat 3 Undang-Undang Dasar 1945 menyatakan dengan
Tegas, negara Indonesia adalah negara hukum. Sepakat saya. Ya. Sepakat. Nah, kalau sepakat, pertanyaan kemudian.
Apakah boleh sebuah lembaga mandiri, profesional yang diharapkan oleh Republik ini menyelenggarakan
Pemilu dengan hebat, dengan bersih, dengan jujur. Boleh tidak taat terhadap
Putusan Pengadilan Tata Usaha Negara. Boleh nggak? Nah, kalau tidak ada. Putusan MK boleh nggak taat? Kalau putusan MK boleh nggak taat? Putusan MK berlaku prospektif. Kalau KPU memasukkan USO.
Tanpa mematuhi putusan MK, KPU melawan putusan MK. Tidak ada melawan. Siapa yang bilang? Disebut di dalam
Putusan waktu kita di sini 7 hari yang lalu ya, karena ya proses pendaftaran sudah dimulai. Itu.
Berlaku putusan itu. Abang Patra setengah-setengah membaca putusannya ini. Enggak dong. Baca putusan MK itu.
Tidak boleh lagi pengurus partai menjadi calon anggota DPD. Nggak ada gimana ini putusannya kok. Seperti yang dikatakan oleh Idewa.
Gede Palguna misalnya kemarin harus dilaksanakan pada Bang Patra jangan menutup itu. Tidak ada, Pak. Nggak fairnya Bang Patra hanya ingin
KPU melaksanakan putusan PT UN saja. Pak, saya ini sidang dari Bawaslu kok ketemu Pak Ilham kok.
Argumennya saya setuju, argumennya saya setuju, sepakat.
Ya, problematiknya sekarang ini ya, yang mau ditonton, yang mau dilihat, yang mau didengar ya.
Tentu kita berdasar hukum, gitu loh. Berdasar hukum apa? Ya, konstitusi. Ya, berdasar hukum konstitusi kita.
Harus patuh sama hukum. Jadi jangan kita argumennya kalau KPU memenuhi putusan PT UN.
Ya, lalu ada argumen kontranya, oh kalau begitu KPU melanggar apa namanya putusan MK. Nggak ada yang.
Faktanya memang seperti itu sekarang. Dan bisa ditindaklanjuti putusan PT UN itu dengan cara Pak Oso menyerahkan surat.
Pengunduran diri sebagai Pengunduran diri menjadi kunci untuk menyelesaikan masalah semua. Karena itu putusan MK, Mas Budi. Gimana kita
Melawan putusan MK. Statement konstitusional Mahkamah Konstitusi itu mengatakan, ini saya baca. Apa amarnya? Saya tanya apa amar MK? Apa?
MK mengatakan bahwa sejak pemilu 2009.
Yang di headline oleh yang digarisbawahi oleh Fadli dan pakar hukum tata negara lain, kenapa sih Bang Oso tidak mau mundur saja sehingga masalah itu Selesai? Dengan amannya saja, baca pertimbangannya. mundur saja. Masalahnya ada di Bang
Masalah waktunya saja pemilu yang berikutnya atau memang secara prinsipil?
Anda lihat putusan MK memang tidak sesuai Itulah yang namanya presumption of constitutionality. Oke.
Presumption juga kita akan lakukan presumptionnya, pembahasannya usai jeda berikut kami akan.